PT Agung Podomoro Land bersama PT Muara Wisesa Samudra selaku pengembang Pulau G.
Menganggap tuduhan pengembang Pulau G melakukan pelanggaran berat tidak memiliki dasar yang kuat.
Hasil rekomendasi Komite Gabungan yang dipimpin Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli.
Membatalkan pembangunan Pulau G di Teluk Jakarta pada 30 Juni lalu.
Karena dianggap melakukan pelanggaran berat, di antaranya merusak lingkungan hidup.
Pengembang menganggap tuduhan ini tidak memiliki dasar yang kuat.
Alasannya, pengembang telah melakukan penelitian dengan menggandeng konsultan dan kontraktor yang ahli.
Di bidang reklamasi dengan pengalaman lebih dari 135 tahun.
Pulau G itu tidak membuat biota laut rusak karena memang nggak ada biota lautnya.
Dari tahun 99, kita mulai uruk tahun 2000.
Jadi seperti ini contohnya. Nanti ke Bapak Ibu kalau mau lihat contohnya saya kasih.
Gampang, Bapak Ibu sekarang ambil aja juga.
Itu hitam semua sampai sini.
Saya pernah ke Pulau Seribu itu sampahnya juga sampai ke sana itu sampahnya.